Sejak dibuka Jumat pagi, tol fungsional Semarang Batang telah ramai dilewati pemudik dari arah Jakarta.
Terpantau dari titik Gringsing, ada rata-rata 200 kendaraan pribadi yang melintas setiap 15 menit.
Hingga Jumat sore, ruas jalur tol fungsional Semarang Batang di wilayah Gringsing terpantau ramai lancar.
Selain itu, proyek jembatan Kalikuto yang belum rampung juga mengharuskan kendaraan pemudik untuk keluar di exit Gringsing.
Dan melintas di jalur Pantura sepanjang 500 meter sebelum diperbolehkan masuk kembali ke jalur tol fungsional.
Kecepatan maksimal yang dianjurkan bagi pemudik saat melintas di jalur ini adalah 40 km per jam.
Dan kini langsung saja kami akan ajak Anda ke Jawa Tengah.
Kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Kartika, yang sudah bergeser ke kawasan Weleri, Semarang.
Selamat malam, Dea. Bagaimana suasana di sana dan apa saja kira-kira yang harus diantisipasi oleh para pemudik yang ingin menggunakan jalur di mana Anda berada sekarang?
Karena kalau saya lihat di belakang Anda suasana cukup gelap ya, Dea. Silakan.
Selamat malam Anissa, kami terus memantau bagaimana minat para pemudik untuk menggunakan jalur darurat.
Yang menghubungkan antara Batang hingga Semarang, Jawa Tengah.
Seperti yang tadi saya sudah sampaikan dan Anda juga sudah sampaikan terkait dengan data mengenai berapa kendaraan yang rata-rata melintas di jalur ini.
Dan benar bahwa sekitar 200 kendaraan pribadi atau kendaraan roda 4 melintas di kawasan ini per 15 menit.
Ini ada 200 kendaraan per 15 menit yang melintas di jalur darurat ini.
Memang dari pihak Jasa Marga sendiri beberapa waktu yang lalu sudah mengungkapkan bahwa ada keuntungan tersendiri.
Jika para pemudik menggunakan jalur darurat ini, mengingat bahwa jalur tol atau jalur-jalur darurat yang kemudian sudah difungsikan ini dapat mempersingkat waktu perjalanan para pemudik.
Simulasinya seperti ini, Anissa.
Jika tidak menggunakan jalur darurat ini dari Jakarta menuju ke Semarang, biasanya tanpa pemudik ini berhenti.
Ini waktunya adalah 8 jam untuk perjalanan dari Jakarta menuju ke Semarang.
Jika menggunakan jalur darurat ini.
Memangkas waktu sekitar 2 jam, artinya akan ditempuh dengan waktu 6 jam saja.
Tentunya ini menjadi salah satu keuntungan jika para pemudik melintasi jalur darurat yang sudah dibuka oleh Kapolda Jawa Tengah pada pagi hari tadi.
Namun ada hal-hal yang perlu menjadi perhatian para pemudik.
Ini langkah-langkah antisipatif.
Kita tahu bahwa salah satu jembatan yang menghubungkan antara kawasan Gringsing dengan Weleri yang berada di dalam jalur darurat ini belum jadi.
Sehingga akan ada rekayasa lalu lintas.
Nantinya para pengguna jalur darurat ini akan keluar dulu di exit Gringsing untuk lewat atau menyusuri di jalur Pantura sekitar 500 meter.
Kemudian masuk lagi ke dalam jalur darurat ini.
Dan ini menyebabkan beberapa antrian kendaraan.
Sehingga ini harus menjadi perhatian dari para pemudik jika ingin melewati jalur darurat ini.
Selain itu juga kami menyoroti soal kesadaran para
Pemudik yang melintasi jalur ini.
Pemerintah sendiri sudah mengungkapkan maksimal kecepatan yang dianggap aman bagi para pemudik untuk melaju adalah 40 km per jam.
Namun faktanya kami pantau sejak siang hingga malam hari ini para pemudik lebih dari jarak atau maksud kami lebih dari kecepatan aman yang disarankan oleh pemerintah.
Mereka rata-rata memacu kendaraannya dari 60 hingga 80 km per jam.
Tentunya ini bisa menjadi salah satu.
Potensi yang membahayakan bagi para pemudik maupun dari para pengguna kendaraan lain yang melintas di kawasan ini, Anissa.
Selain itu, selain tadi langkah-langkah antisipatif, juga ada juga yang menarik harus diketahui oleh para pemudik adalah titik-titik rest area.
Di mana saat ini saya berada melaporkan langsung tepat di depan rest area kilometer 400.
Tadi kami sudah mencoba bagaimana menggunakan fasilitas yang ada di dalam rest area.
Cukup lengkap Anissa, cukup memadai.
Yang jumlahnya cukup memadai.
Kemudian ada para penjual makanan dan minuman yang bisa mengakomodasi para pemudik yang mungkin saja membutuhkan makanan dan minuman.
Dan juga ada juga SPBU portable.
Jadi para pemudik ini bisa mengisi bahan bakar di sini juga.
Selain di kilometer 418, ada juga di kilometer 420 di mana para pemudik ini bisa kemudian menggunakan fasilitas di sana.
Baik, terima kasih.
Dea Kartika atas laporan langsung Anda dari Semarang, Jawa Tengah.
Dan selamat kembali bertugas.
Jaga keselamatan dan juga kesehatan Anda.